ya ampun kompor juga udah kering aku gak bisa masak apa apa hari ini

Sekarang kau sudah menjadi suamiku. Berarti kamu berhak mendapat kekayaanku. Terima kasih, Ratu. Terima kasih. Mas Junet mana?
Uang udah habis lagi. Aduh, beras udah habis sama sekali.
Juga udah kering. Aku nggak bisa masak apa-apa hari ini.
Masya Allah, suara Mbak Sum. Aduh, pasti dia mau menagih hutang. Ya Allah, aku nggak tahu harus ngomong apa lagi.
Kamu jangan sembunyi ya.
Nak, mau bayar utang nggak sih?
Kalau nggak aku dobrak nih.
Ya, tunggu sebentar, Mbak.
Gak usah basa-basi lagi ya.
Aku tuh udah nungguin kamu dari pagi.
Mau bayar utang warung, mau bayar kontrakan rumah.
Saya belum punya uang.
Mas Junet juga belum pulang.
Punya uang.
Sudah berapa minggu kamu berhutang pada aku?
Aku tuh mau belanja ke pasar.
Saya benar-benar nggak punya uang.
Nanti kalau Mas Junet udah pulang bawa uang.
Dari dulu alasan kamu itu-itu aja.
Aku tuh udah bosan.
Bosan sama alasan kamu, tahu nggak?
Buat jaminan.
Aku butuh duit.
Dan akan aku jual.
Mbak, jangan, Mbak.
Itu kalung peninggalan emak saya.
Nggak boleh dijual.
Kalau kalung ini nggak mau aku jual,
Ya, aku gadaikan saja.
Aku nih butuh duit.
Mau belanja ke pasar.
Dan kalau kamu udah punya.
Aku.
Aku.
Uang.
Bang.
aku banyak uang
aku banyak uang
Aku banyak uang.
Nana, istriku, bantu aku.